Bakal calon Presiden Prabowo Subianto merespon anggapan negatif tentang dinasti politik Presiden Jokowi ketika putra sulungnya, yakni Gibran Rakabuming, menjadi bakal calon wakil presiden.
Prabowo menanggapi tidak ada salah jika tujuannya adalah berbakti kepada rakyat dan negara Indonesia.
Kita jangan cari yang negatif lah, cari yang positif ya. Orang ingin berbakti, apa salahnya?
Saya juga dinasti. Saya anaknya Sumitro, cucunya Margono Djojohadikusumo. Saya paman saya gugur untuk Republik Indonesia.
Kita dinasti merah putih, kita dinasti patriot, kita dinasti yang ingin mengabdi untuk rakyat.
Kalau dinastinya Pak Jokowi ingin berbakti untuk rakyat, kenapa?
Jadi berpikir yang baiklah.